Kawasan Pantai Sanur, Denpasar menjadi salah satu lokasi yang rencananya dipakai untuk kegiatan Pesta Olahraga Dunia Pantai atau World Beach Games WBG 2000.
Kawasan Pantai Sanur Bali cukup representatif untuk kegiatan olahraga pantai bertaraf internasional.
Pantai berpasir putih itu dilengkapi berbagai akomodasi bintang 5, berbagai fasilitas umum, serta akses jalan yang cukup baik.
Tak salah jika kawasan Pantai Sanur dipilih menjadi salah satu venue yang akan dipakai untuk kegiatan World Beach Games WBG 2023 pada Agustus mendatang.
Namun, perhelatan ini batal dilaksanakan karena masalah anggaran dari pemerintah pusat.
Sejumlah warga yang tinggal dan melakukan usaha di kawasan Pantai Sanur, Denpasar menyampaikan beragam tanggapan atas pembatalan ini.
Ada yang mengaku kecewa, namun sebagian juga mengaku tidak berpengaruh pada usaha mereka.
Biasa aja, segini-gini aja. Karena kalau ada acara itu wisatawan seperti biasanya aja. Paling dia wisatawan yang melancong aja. Seperti biasa lah, nggak ada pengaruhnya juga sih menurut saya. Nggak tahu menurut yang lain. Kita sih begini, apa ada, nggak ada, juga ada, nggak ada efek.
Karena itu kan bisa mendongkrak juga para turis yang datang.
Yang pertama mungkin kru-krunya itu kan bukan hanya yang main, tapi pasti mereka ada timnya.
Terus mungkin ada juga yang mau datang hanya untuk nonton.
Itu kan pasti hotel, restoran, atau mungkin mereka melakukan perjalanan wisata di sini kan.
Otomatis mendatangkan keuntungan untuk masyarakat Bali.
Sebelumnya, Bali dipercaya sebagai tuan rumah World Beach.
Games 2023 yang akan digelar bulan Agustus mendatang.
Hal ini diumumkan langsung oleh Asosiasi Komite Olimpiade Nasional atau ANOC pada tahun 2022 lalu.
Namun belakangan ANOC mengumumkan Bali tidak lagi menjadi tuan rumah kegiatan World Beach Games 2023. Nyoman Wiryadinata, Ayu Ngurah Dewi, Denpasar, Bali.